aduh aduh aduh
Ini minta suaranya.
Maju terus. Maju, maju tak gentar. Melawan dengan.
Maju terus nanti kami serang.
Maju serentak membersihkan jalan.
Menang.
Bergerak, bergerak, serentak, serentak.
Menerjang, menyerang, menerjang.
Gentar, tak gentar, menyerang, menyerang.
Majulah, majulah, menang.
Satu nusa, satu bangsa.
Satu bahasa kita.
Tanah air pasti jaya.
Untuk selama-lamanya.
Bahasa kita bela.